Kekerasan terhadap anak lagi-lagi terjadi akibat disiram minyak goreng panas oleh nenek tirinya.
Anak perempuan berusia 11 tahun akhirnya harus menjalani operasi wajah.
Kok tega begitu ya sampai itu bisa terjadi.
Sementara itu sang nenek telah ditetapkan sebagai tersangka atas kejadian tersebut.
Sejak 1 Oktober, RH yang baru berusia 11 tahun harus menjalani perawatan di Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung.
Persen wajahnya terbakar setelah disiram minyak panas oleh neneknya.
Dari hasil visum diketahui murid kelas 6 sekolah dasar ini mengalami luka bakar stadium 3.
RH pun akhirnya menjalani operasi penambalan wajah pada Kamis pagi.
Butuh 1 jam untuk tim dokter yang terdiri dari bedah kulit plastik, ortopedi, serta anestesi melakukan operasi.
Petugas Rumah Sakit Hasan Sadikin memastikan kondisi RH semakin membaik setelah mengalami pertumbuhan kulit baru.
Alhamdulillah progresnya baik sekali.
Jadi sebagian besar lukanya, sekitar 60% dari lukanya justru udah tumbuh sel kulit baru.
Cuma tinggal sedikit yang masih jelek, cuma tinggal sedikit.
Yang Satreskrim Polres Cimahi menetapkan sang nenek, K, sebagai tersangka atas peristiwa kekerasan terhadap RH.
Penetapan tersebut merupakan hasil pemeriksaan yang dilakukan sejak Rabu malam.
Kepolisian telah memeriksa 5 orang saksi serta mengumpulkan sejumlah barang bukti.
Sampai saat ini keterangan dari nenek belum mengaku.
Tapi dari saksi-saksi yang menguatkan, bahkan korban sampai saat ini cukup menguatkan bahwa nenek tersebut dapat kami tetapkan sebagai tersangka.
K menyiramkan minyak panas kepada RH yang menolak untuk menggoreng rengginang setelah pulang sekolah karena mengaku lelah.
Tersangka dijerat dengan Undang-Undang tentang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman penjara maksimal 10 tahun.